Pisah jalan antara PKS dan Deddy Mizwar dalam Pilkada Jawa Barat 2018 dinilai tidak berjalan mulus.
Cerai politik ini berbuntut dinamis dengan perdebatan di media sosial hingga bocornya kontrak politik Deddy Mizwar dengan Partai Demokrat yang menyebabkan PKS dan PAN hengkang dari koalisi.
Wajarkah dukungan dalam pilkada dibarter dengan dukungan dalam pemilihan presiden?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Mardani Ali Sera dari DPP PKS.
Selamat malam Pak Mardhani, terima kasih sudah hadir.
Ada Pak Burhanuddin Muhtadi yang merupakan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Selamat malam, Mas Burhan.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada Asep Wahyu Wijaya merupakan Wakil Ketua DPD 1 Partai Demokrat Jawa Barat yang tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Asep.
Baik, terima kasih.
Tapi sekarang kita akan lihat terlebih dahulu apa sebenarnya atau bagaimana isi dari kontrak politik yang diunggah begitu ya, atau diupload begitu oleh Pak Hidayat.
Nur Wahid ya Pak Mardhani. Kita lihat berikut ini.
Baik, kita akan lihat isi dari kontrak politik.
Baik, ada masalah teknis rupanya.
Tapi intinya apakah gara-gara itu Pak Mardani yang kemudian akhirnya PKS memutuskan, publik ya menilainya, ada apa ini PKS kok tiba-tiba ninggalin Deddy Miswar?
Apakah itu jawabannya benar soal kontrak politik itu?
Jadi kontrak politik sebetulnya hal yang wajar ya.
Karena Kang Demis memang sudah memilih menjadi kader Partai Demokrat.
Jadi ya tugasnya beliau mensukseskan Partai Demokrat.
Jadi yang diupload Ustadz Hidayat hal biasa ya.
Siapa pun kalau sudah jadi kader ya harus ikut platform dan keputusan partai.
Jadi bukan karena itu meninggalkan Pak Deddy.
Tapi sebelumnya PKS tahu tidak?
Pak Deddy Miswar menjadi kader Demokrat saat awal-awal mengusung itu?
Dari awal kita tahu Kang Demis ini pendiri Demokrat.
Tapi bukan pemilik KTA Demokrat.
Kartu tanda anggota.
Baru mungkin November akhir gitu lah.
Dan kami juga memang yang
Mangga komunikasi dengan partai-partai lain ketika kami masih bersama.
Karena kita perlu lebih banyak dukungan lebih baik.
Jadi Kang Demis ke Demokrat.
Termasuk yang didorong oleh.
Tetapi ketika kami memutuskan punya payung besar.
Koalisi tiga partai dengan Gerindra, PKS dan PAN.
Maka ketika itu berbagai kalkulasi menjadi berubah.
Kita bukan cuma ansih PKS sendiri.
Tapi kita harus musyawarah bersama dengan Gerindra dan PAN.
Dalam konteks itulah PAN mengajukan usul.
Teh Desi, Gerindra mengajukan Pak.
Derajat, PKS.
Tetap Pak Saihu.
Nah, dari situ kita membahas.
Dan di Jawa Barat tuh ada 5 konsensus.
Nyunda ini kalau bisa orang Sunda.
Nah, kebetulan Pak Saihu ini Cirebon, Pantura, jadi utara.
Sementara Pak Sudrajat Sumedang bisa ambil Priangan dan Selatan.
Jadi nyundanya Sudrajat, kami buat matriks.
Bagaimanapun Kang Demis itu sangat baik.
Sampai sekarang hubungannya sangat baik dengan kami.
Sehingga melepaskan Kang Demis bukan perkara.
Alasannya jelas begitu, kenapa kemudian harus ditujukan kepada publik?
Sempat terjadi ketegangan dalam di media sosial bahkan.
Begitu loh. Yang mungkin orang tidak menyangka PKS juga bisa istilahnya tweet war.
Kalau media sosial memang.
Seperti Kenapa harus ditunjukkan itu kemudian?
Kalau memang alasan sudah jelas.
Ustadz Hidayat menyatakan itu memang permintaan dari Kang Demi sendiri.
Mangga Ustadz, kalau ada yang mau disampaikan ke publik, sampaikan saja.
Nah, Ustadz Hidayat punya dokumen itu disampaikan.
Tetapi sekali lagi dokumen itu dokumen biasa.
PKS tidak berbasis dokumen itu ketika kita memutuskan mendukung Sudrajat Saihu.
Karena memang pertimbangan payung.
Tiga partai ini lebih strategis.
Jadi ketika Deddy Miswar menyatakan akan ikut sepakat begitu untuk menggerakkan mesin politik bagi Demokrat di pemilihan 2019, saat itu PKS juga tidak keberatan?
Karena baru tahu belakangan, itu menjadi salah satu pertimbangan.
Sesudah kita membuat matrik yang lima itu.
Karena begini, PKS.
Ya berarti karena itu dong meninggalkan, Memutuskan. Salah satunya.
Tidak yang utama.
Ya, karena begini.
Ini pijakan buat 2019.
Gerindra sama PKS sudah lama bersama sejak KMP dulu.
Yang dikira seumur jagung, kita terus mampu menunjukkan ini loh politik karakter bahwa kita bisa bersama.
Sehingga kami tetap melihat payung tiga partai ini jauh lebih strategis buat 2018 dan stepping stone buat 2019.
Kalau memang salah satunya alasan memutuskan tidak mendukung lagi Deddy Miswar adalah karena Deddy Miswar sepakat untuk menggerakkan mesin politik bagi Demokrat di 2019 atau pemilihan nasional.
Itu berarti memang sebuah keterkejutan.
Baru-baru saja tahunya kan?
Sebelumnya kan sebenarnya tahu kalau itu adalah kader Demokrat atau salah satu pendiri Demokrat.
Dan menyatakan tidak masalah, tidak soal.
Tapi kan kaget juga akhirnya PKS soal itu.
Demokrat pernah ngajak ngobrol PKS tidak tentang hal itu?
Kalau di Jawa Barat memang kami interaksinya dengan Kang Demis. Ya.
Bahwa dengan Demokrat belakangan bergabung, kita belum banyak berinteraksi sampai kepada penyusunan platform, apa saja pesan yang ditawarkan belum.
Soal KTA anggota itu juga baru tahu juga?
Ya Kang Demis bilang lah.
Memang November itu ya karena memang persyaratan Demokrat itu dia menyampaikan.
Saat itu sebetulnya buat PKB.
Pks juga.
Belum sampai kepada keputusan kita pindah.
Karena pada saat yang sama memang payung besar tiga partai kan belakangan.
Nah, ketika sudah tiga partai, tentu kami harus bermusyawarah dengan Gerindra dan PAN.
Saya beralih dulu ya ke Pak Asep Wahyu Wijaya yang merupakan Wakil Ketua DPD 1 Demokrat Jawa Barat.
Pak Asep, jadi sebenarnya soal apa namanya salah satu poin dalam.
Fakta integritas begitu ya.
Yang disebut kemudian kontrak politik.
Ini sebenarnya sudah diketahui oleh partai-partai lain yang awalnya tadinya mendukung Deddy Miswar.
Atau mengusung Deddy Miswar untuk maju di Pilkada Jawa Barat seperti PKS dan PAN.
Awalnya mereka tahu tidak bahwa akan menjadi Deddy Mizwar, sosok Deddy Mizwar ini akan menjadi mesin politik bagi Partai Demokrat untuk kepentingan 2019?
Pastinya tahu, Mas.
Itu satu hal.
Mestinya tahu.
Saya ke belakang ya. Tahu.
Saya.
Coba setback ke belakang, saya ingin menyampaikan satu kondisi di Jawa Barat yang sebetulnya.
Jadi pertama, intensitas kami komunikasi dengan PKS dan PAN itu sangat dekat sekali.
Menembus batas ruang-ruang transaksi politik atau komunikasi politik.
Kami sangat intens bertemu di rumahnya Bang Demis.
Bertemu di ruang fraksi PKS.
Sudah bicara sampai pada level teknis.
Kapan mau deklarasi.
Lalu kemudian soal Bang Demis pun sudah menjadi kader Demokrat.
Teman-teman PKS juga tahu di Jawa Barat khususnya.
Dan PAN juga tahu.
Soal kemudian di situ juga ada fakta integritas.
Pasti juga semua tahu.
Pada saat rekomendasi diberikan DPP Partai Demokrat.
Dan Bang Demis kemudian dipakaikan baju jaket Demokrat.
Ada juga Pak Nur Suprianto.
Ada Pak Saihu juga di situ.
Jadi saya ingin sampaikan bahwa sebetulnya soal fakta integritas itu bukan sesuatu hal yang aneh.
Bukan sesuatu hal yang kemudian kita anggap menjadi satu kondisi di mana PKS harus keluar.
Kenapa? Karena ada komitmen tanda kutip di level kami di Provinsi Jawa Barat.
Partai Demokrat, dan PAN.
Setelah Partai Demokrat sebagai
Kadernya menjadi gubernur.
Rekomendasi dikeluarkan oleh DPP.
Maka PKS akan menyusul.
Dalam beberapa pemberitaan ke belakang juga akhir November.
Bang Mardani Alisera kan juga sudah sampaikan.
Insya Allah awal Desember akan deklarasi Demi Saihu.
Itu kan real.
Bisa dibaca, dibuka di banyak media gitu.
Dan Pak Nur Samsudin pun juga sudah ketemu.
Dengan Pak Sohibul Iman.
Selaku pimpinan PKS.
Saya kira soal begini ini sudah tuntas kami anggap demikian.
Bahwa akhirnya DPP PKS bertindak dan berpikir itu lumrah juga buat kami ini, gitu loh.
Jadi ya itu kembali pada soal ranah politik.
Yang buat kami itu sesuatu hal yang lazim saja.
Dan jangan kemudian kuat kaitkan dengan capres atau partai integritas.
Karena buat kami di Jawa Barat itu soal hal yang memang biasa-biasa saja. Gitu loh.
Pak Asep tadi sempat sedikit kurang baik ya, apa namanya?
Sambungan teleponnya mungkin bisa diulangi lagi soal komitmen antara Demokrat dengan PKS dan PAN.
Untuk yang di Jawa Barat sebelum berpisah begitu ya.
Mas, saya, oke baik. Saya sampaikan kronologis ya.
Ada komitmen apa, Pak? Ada komitmen.
Ada komitmen yang dituangkan ke dalam MOU.
Oleh DPW PKS Jawa Barat, oleh DPD Partai Demokrat Jawa Barat, oleh DPD PAN Jawa Barat.
Terkait dengan soal sepakat bahwa Bang Demis selaku gubernur yang kami usung.
PKS dan Demokrat bersepakat Kang Ustadz Saihu sebagai wakilnya.
DPD PAN Jawa Barat menunda dulu itu.
Kita harus mengkomunikasikan ke DPP PAN-nya.
Satu, satu ya.
Lalu yang kedua kemudian.
Ada permohonan surat dari DPW PKS Jawa Barat ke DPD PAN Jawa Barat.
Agar DPD PAN berkenan menjadikan Pak Ustadz Saihu menjadi wakil gubernurnya Bang Demis.
Surat itu untuk diajukan kepada DPP PAN.
Setelah itu kemudian, kalau tidak keliru nih urutannya,
Itu Bang Demis datang ke DPP Partai Demokrat.
Untuk diberikan rekomendasi dengan satu catatan bahwa DPP PKS pun katanya akan menyusul setelah itu.
Dari gubernur dulu, Bang Demi selaku kader Demokrat.
Diberikan rekomnya, baru Kang Saihu sebagai wakil dari PKS.
Nah, PAN menunggu itu.
Nah, kita sudah kasih rekom kan.
Nah, sebetulnya kan buat kami di Jawa Barat, terus terang saja, teman-teman anggota DPRD Provinsi Jawa Barat reses terakhir itu.
Dengan kondisi itu sudah banyak membuat kalender di mana gambarnya Pak Demis Saihu.
Tersebar ke bawah.
Jadi ini kan juga.
Ya, kami dibilang kaget juga tidak.
Secara politik sesuatu yang lazim.
Cuma maksud saya kalau sudah ya sudahlah begitu.
jadi intinya sebelum
Jadi intinya sebelum Gitu yang kemudian kami juga sudah tahu itu sesuatu yang lazim.
Baik, Pak Asep, tapi intinya sebelum yang sudah ya sudahlah itu, sebelum itu, sebelum sampai pada yang sudah ya sudahlah itu, intinya Demokrat merasa justru Demokrat yang ditinggalkan begitu ya?
Saya kira bukan ditinggalkan ya.
Karena kalau pilihan politik kan bisa kapan pun juga.
Jadi ya kami tidak merasa ditinggalkan, itu haknya.
Jadi ya faktanya begitulah kira-kira kondisi.
Oke, baik Pak Asep, saya minta pandangan dari Mas Burhan sekarang.
Mas Burhan, bagaimana Anda melihat kalau memang menurut Pak Mardani bukan sebuah masalah.
Kalau menurut Pak Asep juga kronologisnya itu sah sah aja secara pilihan politik dan lain sebagainya.
Tapi kok di media sosial bicaranya seolah lain gitu loh.
Ada yang merasa ditinggalkan, tapi ada yang merasa, nah situ yang punya kontrak politik mau untuk partai tertentu gitu.
Saya coba ingin kasih kerangka dulu.
Supaya diskusi kita punya semacam tulangnya.
Pertama, dalam konteks pilkada itu selalu ada tiga hal.
Yang selalu jadi pertimbangan buat partai politik dalam mengusung kepala daerah.
Pertama adalah yang umum kita harus akui, yaitu soal elektabilitas calon.
Dan dalam konteks ini harus diakui elektabilitas Deddy Miswar itu lebih tinggi ketimbang.
Dan tentu saja ada pertanyaan.
Mengapa PKS dengan segala pertimbangan itu mengorbankan aspek elektabilitas.
Itu yang pertama.
Yang sebenarnya nggak.
nggak wajar ya
Nggak wajar.
Dalam konteks
Yang kedua itu soal syarat kecakapan teknis untuk memenuhi syarat pencalonan.
Nah, dalam konteks ini bagaimanapun ketika PKS PAN mendukung calon yang diajukan oleh Gerindra.
Tentu Demokrat hari ini.
Itu kesulitan untuk mengusung Deddy Miswar.
Karena suara Demokrat dengan 12.
Dan terakhir adalah kita harus akui karena pilkada 2018 itu bulan Juni.
Itu kurang lebih 9 bulan sebelum pilpres dan pemilu legislatif 2019.
Maka anggap saja pilkada Juni itu semacam semifinal.
Sebelum masuk ke grand final.
Daftarnya Agustus loh.
Karena itu mau tidak mau desain koalisi 2019 juga jadi pertimbangan.
Nah, dari tiga variabel ini, pada konteks soal kontrak politik yang oleh surat yang muncul di media sosial tertulisnya kan fakta integritas.
Isinya sih kontrak politik sebenarnya itu ya. Itu.
Itu kelihatan betul bahwa PKS itu dan Demokrat itu cenderung koalisi.
2019 jadi bahan pertimbangan juga.
Nah, saya harus katakan munculnya keputusan PKS untuk mendukung Mayjen Sudrajat itu tentu mengagetkan, terutama setelah pertemuan tiga ketua umum partai.
Jadi nggak bisa dipisahkan antara Prabowo, Sohibul Iman sebagai presiden PKS, dan Zulkifli Hasan sebagai ketua PAN.
Jadi ada semacam presiden.
Ada event yang mendahului munculnya keputusan PKS mendukung Mayjen Purnawirawan Sudrajat.
Dan pertemuan tiga itu jelas menunjukkan bahwa PKS, Gerindra dan PAN itu mendahulukan atau setidaknya mementingkan aspek desain koalisi 2019.
Di mana dalam konteks capres itu kepentingannya bisa berbeda, bisa sama dengan Demokrat.
Bisa berbeda dalam konteks kalau misalnya Demokrat punya calon sendiri gitu loh, di luar dari Pak Prabowo.
Yang sejauh ini dari tiga calon, tiga partai.
PKS, kemudian Gerindra dan.
Tetapi bagaimanapun ada konteks tadi.
Konteks di mana 2019 Demokrat bisa saja dalam satu kapal dengan PKS, bisa juga tidak.
Nah, ketika misalnya berbeda kepentingannya, tentu pilkada 2018 di Bandung, di Jawa Barat dikhawatirkan akan punya jalan atau track yang berbeda dengan apa yang diinginkan oleh.
Jadi cita rasa 2019-nya lebih dominan daripada bicara tentang pilkada.
Nah, menariknya Indra, kalau kita lihat sejak rezim pilkada 2015, umumnya partai politik itu elektabilitas jadi pertimbangan utama.
Jadi sering kali PKS dengan PDIP bisa ketemu dalam satu perahu.
Karena figurnya yang dilihat ya. Jokowi misalnya
2005, 2010 di Solo itu didukung PDIP dengan PKS gitu ya. Jadi dan karena itu.
Jadi PKS pernah dukung Jokowi juga dulu.
Aspek ideologi sering kali tidak menjadi pertimbangan.
Menjadi pertimbangan adalah aspek elektabilitas.
Sekarang sepertinya bukan hanya PKS, Gerindra dan PAN.
PDIP termasuk juga partai koalisi yang lain ketika mendukung calon dalam pilkada itu juga mempertimbangkan aspek.
2019. Jadi dukungan yang linier.
Coba lihat P3, kemudian PKB, Nasdem ketika mendukung Ridwan Kamil.
Itu pasti ada juga kontrak politik supaya Ridwan Kamil memenangkan Jokowi.
Itu kan hal yang menurut saya wajar saja.
Jadi memang kemudian terjawab ya.
Soal itulah kemudian sebenarnya Pak ya.
Yang membuat berubah kalau ukurannya.
Salah satu.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut.
Prime News akan segera kembali.
Kalau mendengar penjelasannya Mas Burhan tadi.
Berarti sebenarnya nggak bisa dipungkiri lagi dong, Pak.
Memang karena faktor itu.
Jadi faktor dalam fakta integritas yang sebenarnya isinya kontrak politik ya kalau menurut Mas Burhan.
Kita lihat dulu supaya publik juga lebih jelas apa yang dimaksud soal fakta integritas, soal kontrak politik.
Yang diunggah begitu ya oleh politisi senior PKS Hidayat Nur Wahid.
Baik, di mana ini?
Baik, isinya judulnya fakta integritas.
Saya yang bertanda tangan di bawah ini.
Pekerjaan Wakil Gubernur Jawa Barat untuk saat ini begitu ya.
Menyatakan kesiapan menjadi calon gubernur yang diusung oleh Partai Demokrat dengan memenuhi ketentuan sebagai berikut.
Siap menjadi anggota Partai Demokrat dan ditempatkan di struktur partai.
kemudian siap menjadi calon gubernur jawa barat untuk tahun dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
Dan memenangkannya serta menggerakkan mesin partai, termasuk biayanya.
Poin yang ketiga, siap menggerakkan mesin partai untuk memenangkan presiden, wakil presiden yang diusung oleh Partai Demokrat.
Nomor 3 dan nomor 4 ini agak kontradiksio interminis itu ya.
Kalau misalnya siap menerima arahan partai koalisi, sementara Demokrat bukan satu-satunya partai pendukung koalisi.
Dalam hal ini adalah koalisi di Pilkada Jabar.
Sementara di nomor 3 itu capres yang diusung dalam konteks 2019.
Nah, poin nomor 4 ini pula yang dijadikan sebagai justifikasi oleh. Saya kira begini
Bahwa dengan mendukung capres 2019 yang diusung oleh Partai Demokrat tidak berarti gitu ya, mengabaikan usulan, saran, dan advice dari partai koalisi.
Ada peluang, ada kontradiksi interminis.
Tapi di sisi lain itu jadi celah untuk mengatakan PKS nggak punya justifikasi untuk mengatakan kemudian mengabaikan apa.
Baik, Pak Asep.
Silahkan Pak Asep diulang dari awal Pak Asep, tadi sempat agak kecil ya suaranya.
Ya, silakan Pak Asep mengomentari.
Ya, itu kan yang kemudian menjadi anggapan dan menjadi keyakinan di teman-teman level provinsi ketika kami sering bertemu, itu tidak ada masalah.
Poin 4 itu sangat debatable gitu loh.
Bisa jadi besok dengan PKS.
Kan? Kalau bicara capres nih, gitu loh.
Juga dengan Gerindra kan begitu.
Jadi kalau itu menjadi salah satu faktor yang menentukan.
Sehingga harus keluar.
Seolah olah sudah dianggap beda kami ini presidennya nanti itu.
Sementara keyakinan kami pada saat di provinsi itu udahlah, nggak perlu kita bahas, masih lama.

itu masih satu kondisi yang belum terjadi

itu masih satu kondisi yang belum terjadi

nah jadi mulai gitu
Politiknya kemudian kita penuhi.
Kita patuhi, kita santuni.
Bagaimana PKS pun.
Kita dorong berkomunikasi dengan PAN.
Pak Saihu berkenan juga.
Dijadikan mobilnya Bang Demis begitu ya.
Secara diam-diam juga.
Kami bicara dengan teman-teman di PAN gitu.
Itu lebih jadi concern.
Karena apa? Karena sekali lagi.
Dalam posisi seperti tadi Kang Burhan sampaikan.
Bang Demis ini lebih meyakinkan ketimbang Pak Sudrajat. Oke. Kan itu. Ya.
kalau bicara menang di dua ribu sembilan belas
Kenapa kemudian kata Bang
Burhan tadi. Gitu. Gitu sih.
Baik, bagaimana Pak Mardhani, tanggapan Anda Pak Mardhani?
Ini kalau boleh ya saya sedikit menyimpulkan.
Yang dimaksud dari Partai Demokrat ini.
Kenapa sih PKS?
Yang pertama tentu hatur nuhun.
Kang Asep, bagus sekali ya.
Karena memang benar yang Kang Asep.
Bilang teman-teman di DPW.
Kang Nur Supriyanto.
Kang Asep dengan teman-teman dari PAN.
Kang Mulyadi.
Justru yang dari Gerindra yang agak.
Ya, Kang Asep, betul.
Sampai sekarang ketika.
Ustadz Saihu, Kang Nur Suprianto.
Kang Ahad, semua ketemu.
Menyampaikan keputusan DPP.
Kang Demis juga sangat memaklumi.
Sampai sekarang komunikasi Kang Demi sama Ustadz.
Sama Pak Sohibul Iman bagus. Bagus ya.
Kami sangat menghargai.
Makanya kata Pak Sohibul Iman.
Sampai ada di media sosial seperti itu.
Tunggu, kata Pak Sohibul Iman.
Ini pilkada Jawa Barat ini.
Paling menguras perasaan.
Karena hubungannya dengan Demokrat dekat.
Dengan PAN dekat.
Dengan Kang Demis dekat.
Dan Kang Demis dukung Kang Aher luar biasa.
Kang Aher itu luar biasa 2013 dibantu.
Ridwan Kamil juga.
Karena PKS yang mengusung Ridwan Kamil di Bandung.
Kami secara umum.
Tetap berdoa ya.
Kang Demis, Kang Emil, Pak Sudrajat semua.
Maju ke gelanggang di Jawa Barat.
Sehingga warga Jawa Barat dapat memilih.
Di antara yang terbaik.
Payung tiga partai ini.
Punya pertimbangan sendiri.
Pijakan yang kokoh.
Sementara Agustus sudah daftar.
Ini sesuatu banget.
Nah, karena itu dengan pertimbangan besar seperti itu.
Hubungan personal kita tetap baik.
Tetapi PKS memilih bersama Gerindra dan PAN.
Dan tetap berhubungan baik dengan semua.
Nah, kalau begitu kenapa kemudian?
Gara-gara itulah berarti ya kemudian ada.
Ketika ada menggerakkan mesin untuk.
Demokrat yang belum tahu siapa calonnya.
Kalau saya konfirmasi ke Ustadz Hidayat.
Beliau justru diminta Kang Demis.
Kang, saat mangga disampaikan saja ke publik.
Kalau ada yang ingin disampaikan.
Ustadz Dayat menyampaikanlah itu.
Dia dokumennya begitu ya.
Ketika Ustadz Hidayat Nur Wahid.
Tentu akan menimbulkan banyak spekulasi.
Tersangka juga ya gitu ya. Kan bisa saja memakai akun lain.
Kenapa harus Nur Wahid langsung? Gitu ya.
Dan ketika misalnya Ustadz Dian.
Bahwa 2019 itu betul betul penting.
Jadi bahan pertimbangan buat PKS.
Dalam akhirnya mengambil Karena ada poin.

Nah, saya sebenarnya melihat gini.
Kalau dari data pilkada.
Sejak 2005 sampai sekarang.
Itu nggak ada hubungan linier.
Antara hasil pilkada dengan hasil pemilu legislatif.
Atau pemilu pilpres.
Oh ya, tidak ada, tidak ada. Jadi.
tapi tetap menjadi pertimbangan
Golkar itu selalu memenangkan.
Sejak 2005 sampai sekarang.
Tetapi sering kali Golkar dalam konteks pilpres.
Ya kalah terus gitu ya.
Pileg memang menang.
Tetapi kan pemenang pemilu selalu berganti.
Sejak pemilu kita adakan pasca reformasi itu satu.
Karena Agustus 2018 sudah ada nominasi capres.
Kemudian 9 bulan setelah.
Pilkada serentak Juni.
Itu sudah ada pilpres dan pemilu serentak.
Jadi secara psikologis kalau kalah.
Dan ratusan kabupaten kota.
Dari populasi pemilih.
Itu secara psikologis itu.
Mau mendekati pemilu dan pilpres itu.
Berat betul itu ya.
Itu yang kemudian kalau kita cek.
Sebagian besar terutama pertimbangan elektabilitas.
Itu terjadi di luar Jawa.
Jadi misalnya di Sulsel.
Itu PKS, PDIP.
Mengusung Nurdin Abdullah.
Tetapi di Jawa.
Karena ini betul-betul Jawa adalah kunci itu ya.
Karena itu pertimbangan linier.
Antara dukungan koalisi pilkada.
Dengan pilpres itu betul betul diperhatikan.
Tapi katakanlah begini.
Kalau memang ada semacam isi kontrak politiknya.
Seperti mendukung atau menggerakkan mesin.
Untuk kepentingan pemilihan presiden 2019.
Kan itu kan apakah kemudian.
Kemudian menjadi PKS.
Misalnya nih PKS menjadi kok.
Loh kok begitu bukan?
Bukankah nanti bisa berjalan beriringan juga?
Atau mungkin PKS sudah punya dugaan.
Partai Demokrat akan mengusung ke calon siapa?
Mungkin ke arah sana begitu ya.
Nah, itu kita akan.
Kita akan ulas lebih lanjut.
Melihat kedekatan Demokrat.
Mungkin dengan pemerintahan saat ini ya. Beberapa.
Kita akan ulas lebih lanjut.
Setelah jeda berikut.
Kalau memang kemudian masalahnya adalah.
Salah satu poin yang disebutkan dalam.
Fakta integritas yang muncul atau bocor begitu ya.
Ke media sosial.
Masalahnya adalah soal.
Deddy Miswar berjanji akan ikut menggerakkan mesin.
Untuk kepentingan Demokrat.
Untuk pemilihan nasional 2019.
Kan ini juga belum tentukan calonnya.
Kalau analisis Anda seperti apa, Mas Burhan?
Apakah memang PKS ini kemudian.
Sudah mengendus akan.
Atau mengetahui siapa calon yang akan diusung oleh Demokrat di 2019.
Atau paling nggak nempel koalisi dengan siapa begitu.
Kalau dilihat dari peta politik gitu ya.
Terutama di tingkat elit.
Perilaku politik Partai Demokrat itu kan ada di tengah.
Kadang ke kanan, kadang ke kiri.
Itu beda dengan PKS PAN.
Pan bahkan meskipun berada di partai.
Di pemerintahan, tetapi.
Perilaku politiknya kadang lebih oposisi.
Ketimbang partai oposisi gitu ya.
Jadi dari sisi itu sebenarnya PAN lebih bisa nyaman.
Untuk bergaul gitu ya dengan Gerindra dan.
Tadi saya sebut.
Keputusan untuk mencabut dukungan.
Ke Deddy Mizwar tidak bisa dilepaskan.
Dari pertemuan Prabowo.
Zulkifli Hasan dan Sohibul Iman.
Di kantor DPP PKS gitu ya.
Jadi itu semacam.
Awalan sebelum keputusan besar itu diambil.
nah karena itu dua ribu sembilan belas
Menurut saya bukan hanya penting.
Buat partai oposisi.
Tapi juga partai koalisi pendukung pemerintahan.
Untuk mengkonsolidasi diri.
Setelah kekalahan di Jakarta gitu ya.
Kenapa nggak ngajak Demokrat misalnya?
Kalau sebelumnya kan sempat bersama.
Tadi posisi di tengah itu.
Baik yang kanan atau kiri tidak terlalu nyaman.
Loyalitasnya gitu ya. Misalnya dalam kasus.
Undang-undang ormas itu Demokrat justru.
Mendukung partai partai yang.
Selama ini Ya pemerintah lah ya, pemerintah.
Tetapi dalam beberapa kasus.
Demokrat ikut bersama PKS dan Gerindra.
Soal presidensial threshold misalnya.
Kemudian harus diakui.
gerakan ahli pemerintahan itu harus diakui ya
Yang luar biasa masif.
Itu juga menimbulkan pertanyaan.
Ke mana arahnya ini?
Arahnya ke mana gitu ya.
Jadi menurut saya sesuatu yang wajar.
Tetapi kemudian menjadi tidak wajar.
Karena terlalu intimnya.
Pergaulan antara Demokrat.
Dengan PKS dalam soal demis.
Dan itu bannernya ada di mana mana, Mas Indra.
Jadi saya kemarin ke Garut dan Bandung.
Itu masih nempel di mana-mana.
Jadi kalau ditanya warga Jabar.
Jangan-jangan mereka lebih asosiatif.

Bukan Mayjen Sudrajat.
Seperti pertanyaan saya ke Mas Burhan.
Apakah mungkin PKS sudah melihat
Karena pertimbangan 2009 sudah melihat.
Wah, jangan-jangan mendukung Pak Jokowi.
Ini nanti begitu Demokrat.
Yang pertama tentu pilkada.
Tetap kami ingin menang ya.
Nyantika Pak Sudra.

Gitu loh. Kang Demis juga kuat, makanya nanti pertarungannya menarik gitu loh.
Kami PKS tetap yakin ya kalau sekarang ini Pak Sudrajat sama itu masih semacam.
Tapi ketika sudah kandidasi, seluruh ring semua akan terjadi normalisasi.
DKI juga gitu, awalnya banyak tapi ketika sudah cuma tiga akan terjadi distribusi yang normal.
Dan PKS dengan dua kali menang di Pilkada Jawa Barat, Kang Ahernya juga fully backup.
Kami punya modal di DKI barengan. Kami tetap yakin, insya Allah Pak Sudrajat dan Pak Syaikhu.
Dengan segala kerja kerasnya, dengan segala upaya melayani warga Jawa Baratnya.
Akan bisa bertarung dan mendapatkan kepercayaan warga Jawa Barat.
Jadi bukan karena PKS sudah punya prediksi Demokrat akan mendukung calon.
Kami sih berharap Demokrat bareng sama kami.
Berharap berarti sudah mendukung, sudah mengira bahwa Demokrat akan mendukung capres.
Memang kami belum tahu kan setiap partai punya haknya. Demokrat luar biasa itu.
Sebenarnya dukungan PKS Gerindra ke Saihu dan Maijen Sudrajat itu menguntungkan Ridwan Kamil.
Dan merugikan Deddy Mizwar.
Karena elektabilitas Deddy Mizwar salah satu pendukung utamanya adalah dari kantong pendukung Gerindra dan PKS.
Kemudian ada Mayjen Sudrajat dan Saihu, itu otomatis dukungan Deddy Miswar terbelah.
Yang untung siapa?
Meskipun sampai sekarang.
Belum ada calon wakilnya. Juga.
Jelas ya. Oke.
Baik, terakhir komentar dari Pak Asep.
Sekaligus saya tambahin pertanyaan sedikit ya Pak Asep.
Anda bisa mengomentari, tapi sekaligus saya tambahin pertanyaan sedikit.
Jadi ini sudah ada kepastian belum antara Deddy Miswar dengan Deddy Mulyadi siapa yang menjadi cagup cawagup?
Insya Allah sudah ada.
Hitam di atas putih begitu ya.
PKS.
Beda lagi. Begitu, pertama sedikit saya komentari.
Tidak ada masalah.
Ini soal yang lazim, yang lumrah di politik.
Melihat kasus Kang Emil saja sudah dapat rekom dari DP Golkar itu kan juga bisa berubah.
Apalagi kami baru level MOU di tiga DPD, DPW.
Itu yang kedua bahwa.
Seperti tadi kata Kang Burhan sampaikan, salah satu faktor pilkada ini kan faktor elektabilitas.
Partai Demokrat secara khusus itu merasa yakin bahwa Bang Demis itu gula buat semua partai yang lain.
Karena Golkar juga langsung merapat.
Saat itu juga loh.
Begitu selesai PKS pengumuman, Golkar langsung merapat.
Irfan, Kang Gembul bertemu.
Setelah sebelumnya bertemu dengan Bang Denny.
Partai-partai lain juga ada, Mas.
Kalau boleh dibilang secara eksplisit memohon.
Mengajukan wakilnya Bang Demis itu banyak.
Dengan kondisi hari ini bahwa sudah ada MOU antara Partai Golkar dengan Partai Demokrat Jawa Barat.
Sudah ada nama juga untuk disandingkan sebagai paslon.
Sudah ada posisi juga masing-masing yang secara internal dua orang itu berbicara.
Sudah ada MOU partai.
Sudah ada MOU juga.
Barusan ditandatangani, saya masih di Subang.
Ketemu Kang Demul, ketemu Bang Demis.
Dalam acara tasyakuran budaya 2DM itu.
Itu sudah clear, nggak ada masalah.
Mengajukan ke DPP-nya masing-masing.
Sudah selesai ya.
Terima kasih atas waktunya Pak Asep Wahyu Wijaya dan juga Mas Burhan.
Soal Jabar ini.
Drama Jabar ini ibarat badai dalam secangkir kopi.
Dan wajar ya karena ini adalah wilayah.
Dan setahu saya tidak akan sampai kopinya tumpah kemudian membuat iritasi di masyarakat. Enggak.
Orang Jawa Barat mah nyaman.
Oke. Pak Mardhani, Mas Burhan, terima kasih atas waktunya.
Hari ini. Selamat malam dan Prime News masih akan segera kembali dengan informasi lain.